Berikutnya adalah kita ingin tahu kalau bagi Partai Demokrat situasi 8 bulan terakhir.
Bagaimanapun kan tidak hanya bicara, oh saya kan tanggung jawabnya hanya ATR saja.
Ini tahu nih maksudnya nih. Pasti parlemen nih.
Iya dong. Posisinya di mana?
Udah jelas kan Mas Ahy menyampaikan, kami tidak menganggap itu perlu.
Hari ini kami tidak menganggap itu perlu, kami tidak melihat ada kecurangan yang masif hari ini.
Ya, kami nggak mau. Jadi katakanlah kalau ada pelanggaran bagi kami minor misalnya.
Ya hari ini misalnya saya sampaikan. Ya.
Hari ini kami Demokrat misalnya di dapil saya ya bersama dengan teman Golkar ya mengadukan PPK.
Keberatan karena diduga ada penggelembungan suara.
Ada perbedaan antara form C1 yang dari TPS dengan pada saat rekap di kecamatan.
Ya kami lakukan itu memang ada, tapi kita berdasarkan data.
Dan nanti teman-teman Golkar menyampaikan bahwa akan memproses ini ke Gakum juga.
Karena bagi mereka nggak bisa dibiarkan. Ini kriminal.
Maksud saya apa? Ya jika memang ada pelanggaran atau kecurangan, ya ini kan masalah hukum.
Bawa dong buktinya. Ada C1, ada D1, ada foto, ada video, ada dokumen.
Yang kedua apa? Ke Gakum dikatakan.
Ya, kalau hak angket ini kan politis gitu loh.
Konteksnya politis, ada apa gitu loh.
Dan ini kan yang menjadi pertanyaan besar lagi-lagi.
Kalau misalnya, oh pada saat waktu itu ada kecurangan ini.
Nah, kan pertama nih waktu kita pertanyaan hak angket kan kepada eksekutif.
Kenapa awal-awal bicara hak angket ngomongnya yang mau ditanya KPU?
Tapi kemudian di ujung-ujung sekarang dibalik nih narasinya.
Oh, ini kepada presiden, kepada pemerintah.